Pertamina secara resmi meluncurkan sejumlah produk inovasi hasil riset dan pengembangan perusahaan energi nasional bertaraf global.
Riset dan pengembangan menjadi bagian penting untuk meningkatkan kapabilitas serta efisiensi PT Pertamina dalam menjawab tantangan di masa depan.
Pertamina secara resmi meluncurkan 9 produk inovasi yang telah memiliki hak paten untuk mengolah minyak mentah crude.
Menjadi produk petrokimia yang bernilai tinggi pada acara Pertamina Research and Innovation Day di Graha Pertamina pada 22 Juni 2019.
Direktur Pertamina Nicke Widyawati mengungkapkan selain 9 produk inovasi tersebut,
Pertamina saat ini telah memiliki 49 hak paten untuk hilirisasi minyak mentah.
Menjadi produk petrokimia.
Serta lebih dari 200 program inovasi yang tengah digarap tim Research Technology and Innovation PT Pertamina Persero.
Komersialisasi produk-produk hasil riset memberikan kontribusi pada value creation atau nilai kreativitas Pertamina.
Produk-produk hasil riset diharapkan dapat membantu perusahaan dalam merumuskan strategi yang dapat menjawab kebutuhan dan tantangan saat ini dan di masa depan.
Lebih jauh, produk-produk hasil riset yang mampu dikomersialisasi ini akan mampu meningkatkan kapabilitas teknologi Pertamina menuju perusahaan energi kelas dunia.
Jadi kerjasama-kerjasama kita itu sudah proven ya, menghasilkan innovation.
Tadi Pak Ilham juga menjelaskan kepada kita bagaimana kita menyiapkan teknologi untuk menjawab banyak-banyak permasalahan di Indonesia dan juga di dunia.
Jadi bagaimana kita membuat invention menjadi innovation, kemudian innovation itu part of solution.
Board of Trustees of the Habibie Center yang menjadi narasumber dalam acara RTI Collaboration Day menegaskan pentingnya riset dan pengembangan bagi kemajuan sebuah negara.
Event seperti ini penting sekali untuk memberi motivasi dan juga membuka mata banyak orang yang hadir atau yang lihat misalnya online atau mendengar mengenai event ini, bahwasannya inovasi itu satu hal yang bukan kita sepelekan.
Penting sekali, bahkan salah satu inti daripada masa depan kita.
Kita ini sebagai negara dan bangsa mau menjadi negara bangsa maju.
Dengan capaian ini, Pertamina menduduki ranking 2 di dunia untuk kinerja Environmental, Social and Governance atau ESG.